Presiden Joko Widodo mengundang sejumlah tokoh Papua dan Papua Barat di Istana Negara di Jakarta.
Total ada 61 tokoh dari Papua dan Papua Barat hadir dalam pertemuan bersama Presiden yang didampingi sejumlah menteri ini.
Para tokoh yang hadir mewakili elemen masyarakat dari Papua, mulai dari tokoh adat, tokoh gereja, hingga pemuda.
Para tokoh ini hadir untuk menyampaikan sejumlah aspirasi demi kemajuan dan kesejahteraan masyarakat asli Papua.
Dalam pertemuan ini hadir pula sejumlah pejabat tinggi negara seperti Menteri Luar Negeri Retno Marsudi.
Kepala BIN Budi Gunawan, dan Menko Bidang Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan.
Penanaman investasi di tanah Papua juga diharapkan dapat meningkatkan sumber daya manusia, terutama bagi generasi muda Papua.
Para tokoh juga mengungkapkan keinginannya sebagai orang asli Papua untuk ikut berkontribusi tidak hanya di Papua, namun juga di berbagai wilayah di Indonesia.
Namun tentunya.
Investasi tersebut yang sekaligus juga memampukan sumber daya manusia di sekitar tempat investasi tersebut.
Kebijakan afirmasi tertentu tentunya akan membantu generasi muda Papua dapat menyelesaikan sekolah dengan baik.
Termasuk jika perlu pendampingan intensif.
Dan akses ke pekerjaan di berbagai sektor, tidak hanya di Papua, namun juga di seluruh Indonesia.
Saya mau buka ini untuk BUMN dan perusahaan swasta besar yang akan saya paksa, yang akan saya paksa.
Karena kalau lewat prosedur udah nanti kelamaan lah udah.
Untuk bisa menerima yang baru lulus mahasiswa dari tanah Papua.
Sementara saya siang hari ini saya menyampaikan, siang hari ini 1.000 dulu lah, 1.000.
Nanti juga akan saya atur lagi masalah PNS tadi, supaya juga ada penempatan di provinsi-provinsi yang lain.
Termasuk mulai kita atur di eselon 1, eselon 2, dan eselon 3 akan kita atur.